Selamat siang, KRI Banda Aceh kembali membawa roda pesawat Lion Air PKLQP ke JICT 2 Senin pagi.
Ban dan beberapa bagian pesawat ini ditemukan kemarin sore di sekitar area pencarian.
Roda pesawat Lion Air dan bagian badan pesawat ditemukan Minggu sore di area pencarian seluas 250 meter persegi.
Tak hanya roda, tim penyelam gabungan juga menemukan Emergency Locator Transmitter atau ELT.
Bagian penting yang letaknya berada di kokpit pesawat.
Roda pesawat ini kemarin dievakuasi oleh kapal Barunajaya 1 kemudian dipindahkan ke KRI Banda Aceh.
Setelah bermalam di tengah laut, pagi ini bagian badan pesawat tersebut dibawa ke JICT.
2. Dari ELT, ELT itu apa? Emergency Located Transmit. Dia posisinya di kokpit. Dengan satu lagi ada direction flight. Dia untuk menentukan arah penerbangan. Itu di kedalaman yang sudah nyungsep juga di dalam pasir, lumpur, di kedalaman 30 meter.
Yang selebihnya adalah roda pesawat lengkap dengan dudukannya lah ya, itu sama di kedalaman 30 meter juga.
Lokasinya di dekat kita menemukan FDR sekitar situ saja.